Disiarkan langsung dari Jakarta, inilah CNN Indonesia News Report bersama Fani Imania. Komisi Pemberantasan Korupsi kembali melakukan operasi tangkap tangan atau OTT. Kali ini Komisi Anti Rasuah menangkap Kepala Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin Bandung, Wahid Husen. Berdasarkan pantauan cnnindonesia.com, sumber internal KPK mengkonfirmasi adanya kejadian tangkap
Terhadap Kalapas Sukamiskin Bandung, Wahid Husen. Selain Wahid Husen, KPK juga membawa sejumlah orang yang terjaring dalam OTT kali ini.
Namun, hingga kini belum diketahui barang apa saja dan jumlah uang yang turut diamankan KPK.
Pimpinan KPK sendiri belum memberikan keterangan resmi terkait OTT Kalapas Sukamiskin ini.
Dan sudah ada rekan saya dari Bandung, Kiki Haryadi, di Lapas Sukamiskin tepatnya.
Selamat siang Kiki, ini terkait dengan OTT yang dilakukan oleh KPK menjelang dini hari tadi.
Bagaimana kondisi di Lapas Sukamiskin saat ini? Prosedur seperti apa saja yang akan diberlakukan selama satu hari di hari Sabtu ini?
Fani, selamat siang. Betul yang kemudian sudah Anda katakan tadi bahwa memang Komisi Pemberantasan Korupsi kembali melakukan operasi tangkap tangan.
Yang kali ini melibatkan Kepala Lapas Sukamiskin.
Yakni Wahid Hussein sekira pukul 1.30 waktu Indonesia Barat dini hari.
Kami juga sempat mendapatkan sejumlah informasi terkait dengan hal ini dikarenakan memang operasi tangkap tangan ini dilakukan dini hari.
Jadi kami baru bisa melakukan sejumlah pergerakan ataupun konfirmasi pada pagi hari ini.
Dan saat ini memang saya berada tepat di depan Lapas Sukamiskin Kota Bandung.
Kami coba gambarkan kepada Anda, Fani, situasi terkini.
Tidak ada yang kemudian terlihat ramai ataupun ada pengawasan ketat.
Dari berbagai pihak begitu ya mengenai kondisi pagi hari ini.
Karena memang saat ini hanya dipadati oleh sejumlah media yang kemudian juga ingin mengkonfirmasi terkait dengan kebenaran.
Ataupun bagaimana sebetulnya proses dari operasi tangkap tangan yang kemudian dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kami juga berusaha untuk melakukan konfirmasi kepada sejumlah pihak begitu, Fani.
Kami juga tadi sempat menghubungi beberapa pihak.
Salah satunya adalah kepala administrasi dan kepala bidang administrasi.
Yakni Slamet Widodo yang biasanya selalu memberikan keterangan kepada media terkait dengan apa saja yang kemudian terjadi di dalam lapas.
Namun tadi Slamet Widodo mengatakan bahwa memang hingga saat ini belum ada hal yang kemudian bisa disampaikan.
Ataupun statement yang disampaikan dikarenakan memang ini dalam proses.
Kemudian juga belum ada informasi lebih jelas terkait dengan bagaimana mekanisme setelah Kalapas ini sudah diboyong ke Jakarta.
Ke Gedung Merah Putih KPK Jakarta untuk dilakukan sejumlah pemeriksaan.
Namun yang jelas berdasarkan data.
Ataupun informasi yang kemudian beredar di kalangan media bahwa memang ada sejumlah kronologi, Fani, yang kemudian terjadi ketika dini hari tadi.
Selain penggeledahan dilakukan di dalam Lapas Sukamiskin.
Tepatnya adalah di ruangan Kalapas yang kemudian disegel begitu.
Ada sejumlah barang bukti, kemudian juga ada dokumen-dokumen yang kemudian disita oleh pihak KPK sendiri.
Memang diinformasikan juga bahwa memang ada dua ruangan yang kemudian menjadi perhatian.
Yakni kamar sel Tubagus.
Khairi Wardana atau Wawan dan juga Fuad Amin begitu.
Kami sempat dapatkan informasi bahwa dua kamar tersebut ternyata tidak didiami oleh kedua narapidana tersebut.
Tentu ini menjadi pertanyaan besar bagi pihak KPK dan juga sejumlah pihak terkait.
Mengapa dua narapidana ini tidak berada di dalam lokasi kamar sel begitu.
Yang seharusnya mendiami kamar sel tersebut.
Namun hal tersebut diluruskan ataupun diinfokan oleh pihak lapas bahwa memang
Pidana tersebut tengah melakukan rawat inap begitu di rumah sakit yang ada di Kota Bandung.
Dan kami berusaha untuk mencari di mana lokasi rumah sakit tersebut. Hingga saat ini memang ada kabar.
Ataupun informasi yang beredar di kalangan media bahwa salah satu narapidana yang spesifik kami belum bisa mengkonfirmasi.
Apakah itu Fuad Amin atau Tubagus Hariwardana begitu yang berada di salah satu rumah sakit yang berada di kawasan Kota Cimahi begitu.
Dan memang kami tadi sempat bertanya langsung kepada Slamet Widodo selaku Kepala Bidang Administrasi dan juga Ketertiban bahwa sebetulnya pemberian izin untuk keluar lapas itu seperti apa, Fani?